Satu hari setelah Barcelona memenangkan gelar juara Liga Champions 2015.
Ribuan pendukung Barca meluapkan kegembiraannya dalam perayaan kemenangan trofi kelima Liga Champions.
Usai mengalahkan Juventus di Stadion Olympia Berlin, Sabtu 6 Juni 2015, malam waktu setempat.
Dengan penuh kemeriahan, mereka turun ke jalan menyambut bus atap terbuka yang ditumpangi para pemain Blaugrana.
Meski telah berhasil membawa Barcelona meraih treble musim ini,
Sang manajer.
Luis Enrique mengaku masih tidak tahu masa depannya di Camp Nou.
Enrique mencatat keberhasilan di musim pertamanya melatih La Blaugrana, mengikuti jejak mentornya Pep Guardiola.
Pawai tersebut berakhir di Stadium Tim Barca, dimeriahkan dengan alunan musik yang megah dan semburan kembang api yang meriah.
Querían las tres, acá están las tres. Visca el Barça y visca Catalunya.
Lalu, Barca baru saja merebut gelar La Liga dengan kemenangan 1-0 atas Atletico Madrid.
Dan mengalahkan Athletic Bilbao 3-1 untuk mendapatkan gelar Piala Raja ke-27.
Ini adalah treble kedua Barcelona sepanjang sejarah.
Setelah kali pertama terjadi pada musim 2008-2009 di bawah asuhan Josep Guardiola.